Meski belum memiliki banyak informasi terkait pemilihan Gubernur DKI Jakarta,
Sejumlah pemilih pemula tetap antusias untuk ikut berpartisipasi dalam pilkada yang akan berlangsung pada 2017 mendatang.
Mereka berharap bisa memiliki pemimpin yang tegas dan dapat mengatasi permasalahan di DKI Jakarta.
Ribu lebih data penduduk potensial pemilih pemilu pada Pilkada DKI 2017 mendatang,

Nah, pemilih pemula ini setidaknya sekitar 18% juga ikut menentukan siapa pemimpin dari DKI Jakarta untuk 5 tahun ke depan.
Lantas bagaimana pengetahuan dari pemilih pemula terhadap pasangan calon yang saat ini sudah ada dan sudah mendaftar di KPU pada bulan September lalu?
Kita tanyakan pendapatnya seperti apa.
Saya tahu cuma ada tiga calon gubernur.
Siapa aja yang Ji tahu?
Terusnya Agus Yudhoyono.
Satu lagi kurang tahu saya, Mbak.
Saya tahu sih baru Ahok doang sih kenalnya.
Kalau untuk pilkada belum tahu dah kapan waktunya dimulai diselenggarakan.
Penggunaannya 2017 ya kalau nggak salah ya.
Bulannya aduh lupa.
Yang penting jujur kepada rakyat, tidak korupsi lah, intinya gitu aja.
Rakyat Jakarta sejahtera, bebas banjir, macet, udah itu aja.
Calon pemimpin ya yang bisa ngurus Jakarta juga, terus jangan cuma janji doang, harus berjalan lah sama yang paling.
Jakarta tuh yang paling ini macet doang sih.
Jujur sama tegas.